Sementara itu, Wakil Presiden Jusuf Kalla memanggil sejumlah menteri dan kepala lembaga yang berkaitan dengan investasi dan juga ketenagakerjaan.
Rapat ini membahas peningkatan keterampilan dan pengetahuan tenaga kerja Indonesia dengan cepat.
Kamis siang kemarin rapat yang dipimpin langsung oleh Wakil Presiden Yusuf Kala dihadiri oleh Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Menteri Ketenagakerjaan Muhammad Hanif Dakhiri, dan Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal Thomas Lembong.
Kepala BKPM mengungkapkan bahwa data-data terkait pekerjaan harus sudah digital.
Sehingga para pencari pekerja atau pencari kerja tidak harus membuka koran lagi.
Dan data-data yang tersedia sudah harus terintegrasi dengan Kemenaker dan juga diikuti oleh tingkat daerah.
Bagaimana kita bisa meningkatkan keterampilan dan pengetahuan.
Daripada tenaga kerja kita dengan cepat.
Dinas penanaman modal itu harus otomatis berintegrasi dengan dinas tenaga kerja punya database, ya kan.
Supaya informasi yang dinamis mengenai lowongan, mengenai peluang kerja, mengenai program pelatihan itu dapat dicari oleh pekerja kita dengan gampang.

bagaimana kita bisa mengembangkan kekuatan kita dengan gampang
bagaimana kita bisa mengembangkan kekuatan kita dengan gampang